sampai jumpa di video selanjutnya
Saya sudah merestui hubungan kamu dengan Fadil.
Saya tidak akan segan-segan mengusir kamu dari rumah ini.
Kalau kamu memang sudah keterlaluan, Mila.
Ma, Fadil benar, Ma.
Kamila nggak salah, Ma.
Kalian berdua ini nggak usah belain.
Ma, udah Ma, cukup Ma.
Jangan bentak-bentak Kamila lagi.
Ini semua salah Taufan, Ma, bukan Kamila.
Ini memang salah Kamila, Tante.
Ini semua salah aku.
Ma, Taufan yang memaksa Kamila untuk bertemu dengan Pak Haris, Ma.
Taufan juga yang menyuruh Fadil untuk pulang menjemput Kamila.
Dan Taufan bohongin Mama soal Kamila tidur.
Itu juga atas inisiatif.
Taufan, Ma.
Taufan yang salah.
Taufan yang udah atur semuanya, Ma.
Kalau mau marah, marahin Taufan aja, Ma.
Bentak-bentak Taufan aja.
Taufan siap menerimanya kok, Ma.
Tapi jangan marahin Kamila lagi, Ma.
Kak Taufan udah, Kak.
Tolong jangan bela Kamila lagi.
Ma, ini juga salah Fadil, Ma.
Fadil udah setuju dengan ide Taufan.
Fadil juga jemput Kamila.
Dan sebenarnya waktu di jalan.
Kamila udah minta balik.

Tapi Fadil tetap maksa Kamila untuk pergi ke rumah sakit.
Ma, jangan marah lagi Ma sama Kamila.
Taufan mohon jangan marah lagi sama Kamila ya, Ma.
Ya udah, Mama nggak akan marah lagi sama Mila.
Tapi ingat ya, Mila, kamu.
tapi ingat ya mila kamu tidak akan lagi berbuat seperti ini
Aku tuh bingung banget deh.
Baru pertama kali lihat dua orang cowok itu ngebela satu orang perempuan sampai segini.

Hei, sadar.
hei sadar dong kalian berdua

Bagusnya sih Kamila sampai kalian puja-puja.

Ibu memikirkan Kamila terus.
Ibu takut dia diapa-apain sama Bu Ambar.

Ibu mau ke sana ah, mau bantuin dia.

Tenang, Butini.
Bu Ambar nggak mungkin menyakiti Kamila, Bu.
Nggak ingat tadi bagaimana cara dia menarik-narik tangan Kamila.
Sama seperti narik.
Kambing.
Depan kita jadi seperti itu, bagaimana kalau di belakang kita?
Butini, Butini tenang ya, Bu.
Saya itu kenal Bu Ambar.
Bu Ambar yang saya kenal.
Dia itu sangat menyayangi Kamila.
Jadi Bu Ambar nggak mungkin menyakiti Kamila.
Lagian di sana kan ada Fadil.
Pasti Fadil akan membela Kamila, Bu.
Hanya saja setelah kejadian ini.
Mungkin Kamila akan sulit ke rumah sakit.
Karena Bu Ambar melarangnya, Bu.
Kalau Kamila nggak bisa datang ke sini?
Gimana caranya Kamila tes untuk donor ginjal?
Ya Allah, aku egois sekali.
Padahal tadi aku bilang aku tidak ingin Kamila mendonorkan ginjalnya.
Tapi kenapa sekarang aku jadi sangat mengharapkannya?
Haris?
kamu sudah selesai mencari ginjalnya

Tapi Bu, Pak Haris belum boleh pulang hari ini.
Dia mesti dirawat dulu.
Nggak apa-apa, Suster.
Yang penting anak saya cepat sembuh.
Haris, muka kamu kelihatan lebih segar.
Ya, seperti inilah kelihatannya.
Walaupun cuma untuk 3 hari ke depan, Ras.
Ibu akan carikan donor ginjal buat kamu. Ya.
Bu, Ibu ingatkan kata-kata Haris tadi.
Apa pun yang terjadi, Ibu harus janji.
Jangan sampai kalian mencari dan memberitahu.
Tentang penyakit Haris pada anak.

Hari kalian menemukan dia.
haris akan tetap dihukum dan dihukum kembali
Anak kandung Haris menjadi iba.
Dan akhirnya dia rela memberikan ginjal.
Demi kesembuhan Haris, Bu.
Haris nggak mau.
Iya, Riz, Ibu ingat.
Haris nggak mau kalian memberitahukan tentang penyakit.
Haris. Bisa kan?
Ibu tidak akan memintanya dari anak kamu.
Terima kasih, Bu.
terima kasih bu
Dan kamu, Laras.
Aku percayakan sama kamu.
Kalau suatu hari nanti.
Yang mendonorkan ginjalnya adalah anakku.
Aku pasti akan sangat marah sekali sama kamu.
tadi mama sudah membuat oma ambar kecewa

Mama menyesal sekali, Kava.
Tapi Mama nggak bisa berbuat apa-apa.
Karena Opa Haris lagi sakit, Kava.
Sebagai anaknya Opa Haris.
Oma seharusnya selalu ada di samping Opa.
Kalau Mama sering ninggalin Kava.
Untuk sementara ini.
kava masih banyak yang jagain
untuk sementara ini
Kan masih banyak yang jagain.
Kan?
Kava nggak boleh sakit.
Karena Mama percaya.
Karena kalau Kava sehat,
Mama juga sehat.
Kava itu seperti baterainya mama.
Kalau baterainya mama.
Lemah, Mama juga jadi.
Ibu tenang, Ma.
kalau baterainya mama lemah

Saya.

Ya.

Belum.
Rasanya Mila nggak pernah bosan ngeliatin Kava, Kak.
Dan Mila juga gak pernah mau ninggalin Kava.
Andai aja papa nggak sakit, Mila pasti nggak akan pernah ninggalin Kava. Sampai-sampai.
Kava sakit seperti waktu itu.
Kava nggak akan pernah sakit-sakitan lagi.
Dia akan menjadi kuat.
Sama seperti mamanya.
Makanya Kava cepetan keluar dari inkubator.
Supaya Kava bisa ketemu sama Opa Haris.
Papa pasti akan seneng banget kalau tahu Kava ini adalah cucunya.
Kita harus segera ketemu sama Mama.
Kita harus terus terang sama Mama, Mila.
Kita harus bilang kalau Pak Haris itu adalah papa kandung kamu.
Supaya semuanya jelas dan gak akan ada lagi kesalahpahaman, Mila.
Jadi mama gak akan melarang kamu kalau kamu mau menemui Pak Haris lagi.
Itu nggak mungkin.
Mau sampai kapan kamu merahasiakan ini?
Toh semuanya kan udah tahu.
Alena juga udah tahu.
Jadi kamu menunggu sampai kapan, Mila?
Kamila takut, Kamila takut.
Coba Kak Fadil pikir deh.
Kalau sampai Tante Ambar tahu.
Terus Tante Ambar juga bilang sama Pak Haris kalau Mila adalah anak kandungnya.
Apa yang akan terjadi, Kak?
Dan akan menolak pemberian ginjal Mila, Kak.
Kamu mau mendonorkan ginjal kamu untuk Pak Haris.
Benar juga kata Bu Laras.
Ini bukan keputusan yang mudah, Mila.
Ini bukan keputusan yang bisa.
Diambil begitu aja.
Cuma karena emosi sesaat.
Ini bukan emosi sesaat, Kak.
Mila sudah yakin.
Karena Mila sudah memikirkannya.
Ini demi Papa.
Demi kesembuhan Papa, Kak.
Tapi kamu habis melahirkan, Mila.
Kondisi kesehatan kamu sendiri aja.
Masih naik turun.
Apalagi kamu sempat koma setelah melahirkan.
Aku takut satu ginjal nggak bisa.
Untuk menopang hidup kamu, Mila.
Ini demi Papa, Kak.
Masa sih Kak Fadil nggak mau Mila melakukan
Semua ini demi
Harusnya Kak Fadil mendukung Mila.
Kamu jangan salah paham, Mila.
Bukannya nggak mengizinkan kamu.
Memang secara medis.
Menyumbangkan ginjal gak bermasalah, Mila.
Asalkan sang pendonor.
Mempunyai pola hidup yang sehat.
Tapi secara psikologis.
Takut apa, Kak?
Aku takut kamu lemah karena kamu cuma punya satu ginjal.
Secara psikologis kamu juga bisa bermasalah, Mila.
Insya Allah, Kak.
Insya Allah Mila yakin Mila nggak akan kenapa-napa.
Maupun secara psikologis.
Karena Mila kan selalu ditemenin sama Kak Fadil.
Orang yang sangat baik yang selalu ada di samping Kak.

Mila bisa membantu Papa Mila sendiri.
Jadi, itu akan memberikan energi yang positif untuk Mila sendiri.
Ya kan, Kak?
Ya kan, Kak?
Udah lah, Mila, udah.
Hal ini jangan dibahas lagi.
Apa aku akan mengizinkan?
Calon istriku mendonorkan ginjalnya, ya Allah.
Apa aku akan bisa membiarkan Kamila mengorbankan dirinya lagi, ya Allah?

Bapak tahu sekali.
Boleh-boleh aja mama mau sayang sama orang lain.
Sayangnya mama itu jangan membuat mama jadi overprotective.

Ya, sikap mama itu.
Mama terlalu mengekang Kamila, Ma.
Maksud Papa?
Yaitu dengan mama melarang-larang Kamila untuk keluar dari rumah.
Ya wajar dong, Pak, kalau Mama melarang dia keluar rumah.
Kondisi Kava kan lagi seperti ini.
Jadi dia tuh harus selalu dekat dengan Kava.
Kalau terjadi apa-apa sama Kava, jadi cepat diketahui dan cepat diambil tindakan, Pak.
Kalau dari yang Papa lihat, Mama terlalu mengekang Kamila.
Bayangin aja, Ma, ini nggak boleh, itu nggak boleh.
Ma, lagian Kava itu sudah ada suster yang jaga, Ma.
Kalau sampai ada apa-apa sama Kava, minta-minta jangan.
Tapi kalau sampai ada apa-apa sama Kava,
Suster akan dengan sigapnya memberikan pertolongan pertama dan menghubungi dokter.
Jadi mama nggak usah khawatir.